Sementara itu, Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Umum Kejaksaan Agung Fadil Zumhana menegaskan.
Tidak akan merevisi tuntutan terhadap terdakwa kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat, Richard Eliezer.
Fadil Zumhana menjelaskan bahwa tuntutan sudah sesuai parameter, alat bukti, dan juga fakta.
Kami tahu kapan akan merevisi.
Ini sudah benar, ngapain revisi?
Contoh yang pernah saya revisi itu kasus di Kerawang.
Itu keliru, Valencia Lim.
Kok udah benar ngapain direvisi? Itu pertanyaan jawabannya.
Tidak akan ada pernah revisi.
LPSK nggak pernah puas.
Ya nggak apa-apa.
Itu kayak saya bilang, lembaga lain tidak boleh mengintervensi kewenangan Jaksa Agung.
Independen kita.
Kan masih ada upaya hukum nih.
Misalnya ada pembelaan, ada apa segala macam.
LPSK itu lembaga pemerintah.
Penetapan dari hakim, hakim aja.
Nggak ngeluarin penetapan kok.
Mungkin hakim akan mempertimbangkan dalam putusan.
Sebelumnya, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK mendesak Jaksa Agung.
Merevisi tuntutan terhadap terdakwa Richard Eliezer yang dituntut 12 tahun oleh jaksa penuntut umum.
Dikutip dari Detikcom, Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi mengatakan,
Jaksa Agung bila peka dengan tuntutan rasa keadilan masyarakat.
Maka bisa merevisi tuntutan itu.